Mengapa Yunda terlihat begitu bersedih?
Tidak apa-apa, Rai.
Ayolah Yunda, katakan saja.
Apakah Yunda masih menganggapku orang lain?
Yunda, seperti mereka tertotong.
Paman, sebenarnya ada apa?
Kan nganter Nyi Iroh.
Tiba-tiba di belakang ada yang.
Betul nih Mas, tadi ditotok.
Nggak tahu siapa, Raden.
Dia pakai penutup wajah.
Apakah Paman mengenali siapa dia?
Paman tidak tahu.
Apakah kamu tidak melihat ada keanehan?
Sangat banyak sekali siluman.
Yang ingin mencelakai Nyi Iroh.
Sepertinya ada orang yang menyuruh mereka.
Untuk menyerang Nyi Iroh.
Iya, kamu benar, Rai.
Sepertinya orang itu adalah orang yang sama.
Yaitu orang yang menaruh racun.
Ke dalam minuman Nyi.
Benar apa kata Ayahanda Prabu.
Kita harus menjaga Nyi Iroh.
Tapi syukur alhamdulillah.
Sekarang Nyi Iroh sudah selamat.
Lebih baik sekarang kita kembali ke istana.
Lagi.
Ada apa, Raka?
Aku mempunyai kabar bagus untukmu.
Kabar apa, Raka?
Aku sudah menghabisi.
setapi kembali ke istana itu
ketika dia menangis
ketika dia menangis
Kemplung.
Itu. Dan
Akan kembali lagi ke istana Pajajaran, Rai.
Dan sebentar lagi.
Raden Walang Sungsang akan pergi.
Untuk menyusul tabib gemblung itu.
Selama-lamanya, adikku.
Aku juga mempunyai kabar baik, Raka.
Aku sudah menghembuskan api cemburu ke dalam hati Kanda Prabu.
Karena Kanda Prabu sudah melihat kedekatan guruku dengan Yunda Subanglarang.
Api itu sudah memercik di dalam sekam.
Dan tanpa mereka sadari.
Api itu akan menghanguskan semuanya dari dalam.
Fokus, adikku.
Apa yang mereka bicarakan sebenarnya?
Benarkah Dinda Subanglarang?
Pergi sedemikian lama.
Hanya untuk menemui Kakang Sancang Lodaya.
Apakah
apakah kakang sancang lodaya
Masih mengharapkan cinta.
Dari Dinda Subanglarang.
Kenapa Kakanda Prabu sampai sekarang belum juga menjenguk putraku Walangsungsang?
Biasanya pagi-pagi sekali Kakanda sudah menjenguknya.
Tapi kenapa sekarang tidak?
Putraku, mungkin ayahandamu sekarang sedang tidak sempat.
Sehingga belum bisa menjengukmu sampai sesiang.

Aku
Yaudah.
Mengapa Yunda terlihat begitu bersedih?
Tidak apa-apa, Rai.
Apakah Yunda masih menganggapku orang lain?
Lain.
Anggap saja aku adalah adik Yunda.
Menjadi tempatmu berbagi.
menjadi tempatmu berbagi
Aku akan menang.
Karena aku tahu.
Tidak ada tempat berbagi bagi Yunda.
Apakah kau tidak merasakan?
Sikap Kanda Prabu begitu berubah.
Berubah seperti apa?
Aku tidak terlalu memperhatikan.
Mungkin karena perhatianku tersita untuk putra putriku.
Aku merasa ada yang disembunyikan oleh Kanda Prabu.
Sepertinya ada yang ditutupi.
Cobalah nanti Yunda perhatikan.